Telah berjuang bersama-sama. Dan izinkan kami, saya dan Gus Muhaimin menyampaikan terima kasih atas kepercayaan yang diembankan dan terima kasih atas kerja luar biasa yang kemarin dilakukan sama-sama.
Ketua Umum PKB sekaligus Cawapres Pilpres pasangan Anies, Muhaimin Iskandar menekankan koalisi perubahan sudah selesai secara target, tujuan, dan fungsi.
Namun Caimin berharap bisa terus bekerja sama dengan Nasdem dan PKS serta partai-partai mana pun.